David Mampu sudah 8 tahun menekuni pekerjaannya memperbaiki telepon seluler. Ayah.
Dua anak ini menyewa lapak di pusat grosir Cililitan, Jakarta Timur. Namun, PPKM darurat
Membuat PGC harus tutup. Agar asap dapur tetap mengepul, David pun rela menjajakan.
Jasanya di pinggir jalan, meski tak banyak yang ia peroleh di sini. Sehari bisa dapat 1 juta. Bisa.
Kadang 800, kadang 600, tergantung sih ya. Apa yang servisnya juga sama spare partnya ada apa enggak.
Tergantung dengan spare part. Nanti dibagi-bagi, ada berapa satu tim, ada berapa orang, 6 orang.
Dibagi 6. Jadi 1 juta dibagi 6.
Hal yang sama juga terjadi pada Syarifuddin. Ia terpaksa turun ke jalan untuk menyambung hidup.
Ya, karena semenjak ada PPKM itu dari tanggal 3 langsung kita buka dari sini aja. Jadi kan.
Kita buat menutupi kebutuhan biaya sehari-hari, bayar kontrakan, makan anak, bayar ya yang lain-lainnya.
Kan gitu. Tuh kalau dia mah cepat ganti-ganti ya LCD ya.
Anggota DPR dari Komisi 11, Kamrus Samad, mengatakan bahwa pihaknya telah mengajukan kepada pemerintah.
Untuk memberikan stimulus kepada pelaku usaha yang terkena dampak PPKM darurat.
Karena itu kita di Komisi 11 memberikan dorongan kepada Menteri Keuangan supaya
Menyiapkan skema stimulus dalam rangka membantu percepatan pemulihan ekonomi para pelaku usaha.
Tersebut. Termasuk stimulus insentif buat para pekerja, karyawan, dan buruh melalui program perlindungan.
Studies Bima Yudhistira mengatakan, pemerintah harus mengalokasikan anggaran perlindungan.
Sosial lebih besar untuk para pekerja. Dan untuk yang pekerja, sehingga jangan sampai terjadi gelombang PHK.
Maka subsidi upah harus diberikan secepatnya.
Subsidi upah sebesar 5 juta rupiah minimum untuk 3 bulan.
Sehingga per bulan rata-rata sekitar 1,5 juta rupiah per pekerja.
Dan ini bisa membantu perusahaan yang omsetnya turun selama masa PPKM darurat.
Tetap bisa bertahan karena sebagian upahnya dibantu oleh pemerintah.
Para penyedia jasa servis ponsel di kawasan PGC ini berharap.
Agar pandemi cepat berakhir dan mereka bisa kembali bekerja secara normal.
Jimmy Chandra, Edwin Arman, Jakarta.